Informasi lain, kondisi 6 warga Tempur Sari Lumajang yang keracunan ikan buntal kini sudah membaik.
Dan sebelumnya korban keracunan ikan buntal mencapai belasan orang, 4 di antaranya meninggal.
Enam warga desa Tempurrejo, Kecamatan Tempur Sari, Lumajang yang keracunan ikan buntal masih dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto Lumajang.
Kondisi mereka membaik, mereka tidak lagi merasa mual, pusing, dan juga lemas.
Racun tetradotoksin yang terdapat pada ikan buntal belum ada penawarnya.
Dokter hanya bisa mengobati gejala klinis akibat racun tersebut.
Selanjutnya, racun ikan buntal tersebut bisa keluar dengan proses ekskresi tubuh, yaitu pengeluaran zat-zat sisa metabolisme lewat urin dan keringat.
12 warga Tempurejo, Kecamatan Tempursari, Lumajang, keracunan ikan buntal Sabtu 7 Mei lalu.
Empat orang meninggal dunia, 6 orang dirawat di rumah sakit, dan 2 lainnya dirawat jalan.
Kondisi saya sudah baik, Nggak ada keluhan apa-apa. Sudah baik.
Kemarin memang dirujuk ke rumah sakit.
Dirujuk ke rumah sakit ya dari.
Iya, rumah sakit Tempursari terus ke sini.
Belum sempat ke makam, Bu, ya?
Belum sempat, nggak tahu anak saya yang meninggal.
Satunya enggak, aku nggak tahu.
Jadi sampai sekarang racun ikan buntal yang namanya tetradotoksin itu belum ada antidotumnya.
Jadi yang kita kerjakan adalah apabila ada gejala-gejala klinis yang mengganggu.
Gejala klinis itu yang kita atasi.
Sedangkan racunnya kita harapkan bisa dibuang melalui proses ekskresi tubuh.